Supaya mereka bisa bobok nyenyak.
Dan gak cari-cari HP mereka.
Kayak suara bayi.
Diem dong, jangan nangis terus.
Om jadi bingung.
Masa disuruh ngurusin kamu?
Gimana cara diemin anak ya?
Diam dong kamu.
Jangan nangis terus.
Bisa-bisa lu jadi penghuni danau.
Gimana bayi itu mau diem?
Orang susunya nggak lu kasihin.
Harus kasih susu ya.
Mimik, mimik, Dek, ya.
Anak mama Arsila cakep.
Kenapa gue jadi babysitter nih?
Namanya pembunuh karakter.
Lo memang cocok jadi babysitter, bro.
Kamu masih hidup, sayang.
Papa akan rebut kamu dari orang-orang jahat itu.
biasa kita keluar dari masjid ini
Itu kan Arsila.
Alhamdulillah Arsila selamat.
Arshila ternyata masih hidup.
Mereka ngerjain kita.
Tadinya gue mau ngambil Arsila dari mereka.
Tapi lo dapet.
Kalau menurut gue,
Komplotan mereka masih banyak di sini.
Jangan gegabah.
Gue ngebiarin mereka ngebawa Arshila.
Bukan kayak gitu maksud gue.
Lebih baik kita ikutin mereka.
Gue takut anak gue kenapa-napa.
gue harus kesana pak
Pak. Diajak jalan.
Kita berdoa aja.
Insya Allah Arshila baik-baik aja.
Kita bisa tahu siapa bos besar mereka.
Itu kesempatan kita.
Itu panggil pos tuh.
Kita kudu cabut dari sini.
Minuman Putri dan Citra sudah siap.
Tinggal dicampurkan dengan.
Supaya mereka bisa bobok nyenyak.
Dan gak cari-cari HP mereka.
Aku bener-bener gak bisa kehilangan Arshila.
Tapi kita sekarang cuma bisa berdoa.
Berdoa yang terbaik buat Arsila, ya.
Udah kamu tenang dulu, sabar.
Untuk menenangkan hati dan pikiran.
Udah dapat kabar belum tentang Raja?
Tapi kamu yang sabar ya.
Tante sekarang tinggal di sini.
Tadi Mama ketemu Tante Andis di jalan.
Jadi mama ajak mampir ke rumah.
Iya, tante juga nggak.
Nggak lama-lama kok tinggal di sini.
Sebentar lagi tante mau pulang.
Kalau gitu.
Saya pamit dulu, Citra.
Silakan dinikmati minumannya.
Tadi Mama lihat Tante Andis di jalan.
Kasian banget kondisinya.
Dia kayak orang.
Kayak orang stres.
Kayaknya dia stres karena kehilangan Diego.
Karena mama gak tega.
Jadi mama ajak ke sini.
Karena kalau nggak diajak ke sini.
Tadi tuh hampir diangkut loh.
Sama Satpol PP.
Iya,
Kok mama kepalanya nggak enak ya?
Kenapa HP Putri nggak bisa dihubungin ya?
HP Mama Citra juga.
Lo gak usah khawatir.
Insya Allah Putri baik-baik aja.
Tadi bokap gue yang nganterin Putri ke Tante Citra.
Iya, tapi gue khawatir sama Putri.
Putri baik-baik aja.
Itu kayaknya bos mereka deh.
Tapi nggak kelihatan mukanya.
Ular!
Udah.
suara siapa itu
Kalian denger kan?
Suara siapa itu?
ini gak usah dibiarin
Kalian semua.
jangan sampai ada yang ngeliat saya
jangan sampai ada yang ngeliat saya